Wisata Gua Tetes terletak di Desa Sidomulyo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang, Jawa Timur.
Untuk menuju wisata di lereng Gunung Semeru ini, Anda dapat menggunakan kendaraan roda 2 maupun roda 4 menempuh jarak sekitar 53 km dari pusat kota Lumajang.
Untuk masuk ke wisata ini, pengunjung harus melewati jalan setapak yang landai dengan kemiringan yang cukup curam sepanjang 400 meter.
Mendekati Gua Tetes, pengunjung harus berhati-hati karena jalan akan semakin menantang karena harus meniti tebing karang yang dialiri air.
Namun, rasa lelah akan terbayarkan ketika sampai di wisata alam Gua Tetes.
Gua Tetes merupakan objek wisata yang memadukan keindahan alam antara gua dengan air terjun.
Gua ini memiliki keunikan stalagmit dan stalaktit dengan aneka ragam warna, serta segarnya air terjun yang berasal dari pegunungan Gunung Semeru.
Untuk kawula muda, mereka merasa enjoy, asik, dan merasa bertamasya.
Namun untuk para lansia, mereka biasanya itu merasa tersiksa dengan medan yang ada.
Pak, ini kan medan ketika air agak deras kan licin. Himbauan kepada para pengunjung apa, Pak?
Himbauan untuk para pengunjung yaitu agar pengunjung selalu waspada dan berhati-hati dalam bertamasya ke pariwisata Gua Tetes.
Untuk menikmati segarnya air terjun dari dekat, pengunjung hanya perlu membayar tiket sebesar Rp5.000 per orangnya.
Ari Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.